Jalur tol Pemalang, Batang, Jawa Tengah pada arus mudik tahun ini siap dilalui para pemudik.
Pengerjaan proyek tol tersebut kini terus dikebut siang dan malam.
Asisten Deputi Kemenko Polhukam, Brigjen Bambang Sugeng beserta rombongan.
Rabu sore meninjau lokasi pembangunan proyek tol di Gandulan Pemalang.
Kepada rombongan tersebut, pelaksana proyek Pemalang Batang Toll Road.
PBTR berjanji awal bulan Juni mendatang ruas tol sejauh 39 km ini.
Sudah bisa difungsikan.
Kendaraan pribadi sudah bisa melintas dari mulai pintu keluar Sewaka Pemalang.
Saat ini pelaksana proyek masih merampungkan 14 jembatan yang ada di sepanjang ruas tol tersebut.
Sebanyak 7 jembatan permanen akan rampung dalam sepekan ke depan.
Sementara 7 jembatan lainnya terpaksa menggunakan balai.
Yakni jembatan sementara, namun mampu dilintasi kendaraan dengan berat hingga 30 ton.
Progresnya untuk timbunan nyambung saat ini sudah lebih dari
95%. Lebih dari 90%. Ya.
Yang belum tersambung di titik mana?
Itu ada di sekitar Sewaka ke Sitemu.
Sitemu nyambung ke timur. Berapa?
Itu hanya sekitar 800 meter.
Hanya menyisakan dari 30.
9 kilo itu, Pak? Iya, 800 meter.
Dan belum bisa nyambung kaitannya dengan jembatan yang kita rencanakan baru minggu pertama Juni bisa dilalui.
Karena belum adanya lampu penerangan jalan ruas tol Pejagan Pemalang dan Pemalang Batang.
Hanya akan dibuka pada siang hari saja.
Saat malam hari, kendaraan pemudik yang keluar dari tol Brebes Timur.
Tetap akan menggunakan jalur Pantura hingga ke tempat tujuan masing-masing.